Salah satu sekolah yang ditunjuk Dinas Pendidikan DKI Jakarta sebagai posko pengaduan penerimaan.
Peserta didik baru 2020 adalah SMA Negeri 112 Pesanggerahan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Wajah cemas terlihat saat orang tua peserta didik masuk aula sekolah yang digunakan sebagai
Tempat pengaduan karena khawatir anaknya tidak masuk sekolah negeri. Kakaknya kakak Jakarta.
Kakaknya kakak Jakarta. Jalurnya jalur prestasi. Iya, jalur prestasi. Habis jalur apa lagi? Nggak ada.
Jalur lain kan sekarang tinggal sekali lagi ini. Saya cuma takut nggak dapat negeri, kasihan dia orang nggak mampu.
Sejak dibuka pada pukul 10 pagi hingga pukul 3 sore, setidaknya ada ratusan orang tua peserta.
Didik yang melaporkan masalah yang dihadapi selama melakukan pendaftaran melalui sistem online.
Katanya baru masuk, terus saya daftar online nggak ada terdaftar, nama anak saya susah, gitu, Pak. Padahal kakaknya kakak Jakarta Bu ya? Iya, Jakarta Barat. Mau daftar apa, Bu? Daftar SD, Pak. SD. Kalau usianya udah mencukupi atau gimana? Usianya udah tua, anak saya 7 tahun 4 bulan. Mestinya.
Itu saya udah pakai jalur luar provinsi. Tadi saya udah ke sekolahan, cuman kata pihak sekolahan udah.
Usahain tapi kok nggak ada di daftar SD-nya, nggak bisa. Makanya saya langsung ke sini minta tolong dibuka, maksudnya diaktif.
Mayoritas yang diadukan para orang tua adalah masalah zonasi, usia peserta didik, kartu keluarga.
Yang tidak bisa masuk sistem Disdik serta lupa password untuk login ke sistem PPDB.
Rata-rata zonasi atau
telah melayani seluruh seluruh permasalahan sps smaantics

Melayani seluruh permasalahan SD, SMP, SMA, SMK.
Selain SMA 112.
Kebonjeruk, posko pengaduan PPDB 2020 juga dibuka di SMA 33 Cengkareng, Jakarta Barat.
Posko pengaduan penerimaan PPDB 2020 sendiri sudah dibuka sejak tanggal 28 Mei dan berakhir 6 Juli mendatang.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.